Kenapa orang itu pergi? Haji Jahal mencari bantuan untuk
Kirain pergi lama itu bawa hasil.
Kan Papi udah bilang, Mi.
Segala sesuatu yang hilang.
Itu susah ditemukan kembali.
Kabar gembira apa?
Saya tadi ngeliat emasnya.
Ternyata sedang dipakai sama.
Kenapa?
Ya Allah, Papi. Papi. Wah, ini mah.
Tidak lama lagi, Bu Haja.
Mandi bukannya bantuin.
Saya baru pertama kali melihat orang seperti ini.
Aduh, kumaha atuh ya?
Coba berdiriin, Mami berdiriin.
Ini mah kesenah kayaknya Bade.
Sok dipukul aja.
Nggak ada keluar airnya.
Aduh, mana berani, Bu.
Itu kata Romo Steven Tyler dari Aerosmith.
Kalian harus memperhatikan.
Siap-siap apaan?
Kami siap memperhatikan, Bos.
Saya tidak tahu, Bos.
Yang penting saya memperhatikan.
Sudah. Saya capek.
Berdebat dengan kalian.
Kalian bukan hanya jadi pengekor saya.
Kalian itu harus punya dan mencari inisiatif.
Kamu simpan di mana itu inisiatif?
Nggak tahu, Bos.
Dia sampai mencarinya.
Itu bos malah besar tuh.
Aduh, Papi, kumaha atuh ieu teh mandi.
Saya juga bingung, Bu Haja.
Ini kepala seperti oleng.
Sebetulnya ada apa ini, Mami?
Si Bandita tadi dateng.
Terus bawa kabar.
Kalau emasnya teh udah ditemukan, ada di tangan rentenir.
Kenapa tidak sekalian diambil?
Itu dia, Pak Bos.
Saya mah mana berani.
Jelema teh serem-serem.
Serem sama jelek, Mandi.
Papi yang turun, Mami.
Aduh Papi, jangan atuh Papi.
Papi teh masih sakit begini.
Udah istirahat aja.
Tapi demi Mami.
Apa pun akan saya hadapi.
Gelut sama macan ge.
Akan Papi hadapi.
Tidak perlu mandi.
Tidak suka sama orang yang berambut keriting.
Bagaimana tuh Pak Bos?
Kamu buka saja toko, kamu tunggu.
Oh, siap. Melaksanakan.
Orang sekaliber papi yang turun.
Halaman Pak Bos.
Pak Bos kunaon, Bos?
Bos.
Saya permisi dulu.
Bu Hajah mau buka toko.
Ini terima kasih banyak.
Kecuali terima kasih.
Kalau sama Kemal mah santai aja.
Ini kenapa kok bisa barengan sama Jihan?
Ya mungkin, Kang.
Si Kemal teh sekalian mau ngenalin kalau ke kita.
Kalau si Jihan teh calonnya.
Enggak, tadi si Mami teh juga pengen ke sini.
Tapi nitip salam aja katanya.
Buat Kang Nanang sama Teh Nur.
Jadi tadi si Kang Kemal teh pengen ke sini juga.
Iya, maksudnya juga tuh.
Teh Nur, saya teh boleh izin ke kamar mandi?
Kang, Jihan teh mau nanya.
Di belakang ada jalan keluar lain gak?
Akang kan tahu.
Jihan teh pernah berbohong.
Nah, hukumnya berbohong tuh gimana sih, Kang?
Boleh jelasin lagi nggak?
Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda.
Hendaklah kalian selalu berlaku jujur.
Karena kejujuran membawa kepada kebaikan.
Dan kebaikan menghantarkan seseorang ke surga.
Dan apabila seseorang selalu berlaku jujur.
Dan tetap memilih jujur.
Maka akan dicatat di sisi Allah sebagai orang yang jujur.
Dan jauhilah oleh kalian untuk berbuat dusta.
Membawa seseorang kepada kejahatan.
Dan kejahatan menghantarkan seseorang ke neraka.
Dan jika seseorang senantiasa berdusta.
Dan memilih kedustaan.
Maka akan dicatat di sisi Allah.
Sebagai pendusta atau pembohong.
Aduh, berat ya?
Sahi itu Adis.
Hadis ini diriwayatkan oleh Imam Ahmad.
Al-Bukhari dan kitab-kitab Al-Adabul Mufrad.
At-Tirmizi mengatakan hadis ini hasan sahih.
Ya udah kalau gitu teh.
Jihan tanya lagi sekali lagi ya.
Beneran di belakang gak ada jalan keluar?
Gak boleh bohong.
Ari Kemal teh mau makan?
Aduh, ngerepotin.
Jihannya lama ya di dalam?
Saya teh dipaksa Jihan.
Jihannya udah pulang duluan katanya.
Jihan pulang duluan.
Rijal.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Aduh, ketemu lagi kita.
Alhamdulillah, untung antum ada di sini.
Haji ada perlu sama aneh?
Enggak, cuma lihat itu yang di depan kita.
Memangnya ada apa lagi, Kang?
Menurut abang kita Andi Deris dari Halloween.
Wan Dullah.
Dia itu udah gak kuat pengen nyingkirin saya dari muka bumi ini.
Emang artinya itu?
Makanya antum jangan belajar bahasa Arab terus.
Sekali-sekali belajar bahasa Jerman tuh.
Jadi yang tadi itu bahasa Jerman.
Itu mah bahasa Spanyol.
Dia itu marah karena setiap hari saya nasihati.
Dia pengen menghajar saya.
Akan saya lawan Wandula.
Untung antum ada di sini.
Jadi antum bisa bersaksi kepada semua masyarakat Sekuya.
Kalau kemudian saya harus menemui.
Cukup, cukup, cukup, cukup.
Cukup, Kakak Didal, cukup, cukup.
Ini nggak bisa dibiarin.
Ane mesti cari bantuan.
Ijal sabar ya.
Bertahan di sini.
Lupa baca doa.
Ane cari bantuan dulu.
Sebentar, sebentar.
Aduh Kang, ada apa tuh Kang?
Kenapa Haji Jahal membiarkan saya right here waiting for you di sini?
Eh, kenapa orang itu pergi?
Haji Jahal mencari bantuan untuk menggulingkan saya.
Supaya terbebas daripada hutang piutang pada saya.
Di rumah nggak boleh, di sini nggak boleh, ngomong di mana tuh?
Iri karena Allah memberikan kasih sayangnya kepada Kang Kosim.
Sehingga memberikan sifat lembut, ikhlas.
Setiap menolong orang, itu jarang dimiliki orang lain.
Alhamdulillah Allah sudah banyak memberi ke saya, Pak Ustadz.
Tapi ya kalau saya sendiri mah tidak seistimewa itu.
Kalaupun ada hal-hal baik yang pernah saya lakukan, itu semua karena Allah.
Kalau saya sendiri lebih banyak melakukan kesalahan, kehilapan, kealpaan.
Itu rentenir sedang membuat perhitungan dengan Kang Haji Jahal.
Dan sekarang beliau sedang terancam.
Kita harus berbuat sesuatu.
Pak Ustadz, saya pamit dulu untuk tolong Kang Ijal.